Yang diganggu oleh siluman.
Tapi kamu gak bakal matok Rama kan?
Karena aku mencintai dia.
Aku akan jaga dia dari orang-orang jahat kayak kamu.
Kenapa Rama bisa mencintai siluman ular?
Jadi kamu tahu semuanya? Yang tak sudah-sudah. Bukanlah.
Aku gak akan biarkan Eros melakukan hal ini lagi sama kamu.
Kamu pikir aku akan membiarkan kamu menyakiti Rama seperti itu?
Kamu gak akan bisa lagi menyakiti orang yang aku cintai.
Selamat tinggal.
Dan sekarang dia bukan.
Siluman ular peliharaanku lagi.
Jadi dia bukan suruhan Pak Nagraj.
Dia sudah kuusir.
Dan mencari sendiri kekuatan baru.
Kekuatan apa itu, Pak?
Kemarin dia datang ke sini dan memukuliku.
Bahkan aku melihat sendiri.
Dia sudah bisa menembus dinding.
Bagaimana dia bisa mendapatkan kekuatan seperti itu, Pak?
Siluman ular bisa mencari kekuatannya sendiri.
Menghisap darah manusia.
Sekali kamu mengisap darah manusia.
Kamu akan terus ketagihan untuk membunuh.
Bisa menembus dinding.
Dan kekuatan yang paling hebat.
Akan didapatkan Loni.
Kalau dia berhasil membunuh 101.
Kekuatan apa itu, Pak?
Dan tidak terlihat.
Apa nggak ada cara lain untuk mengalahkannya?
Ada satu cara.
Walaupun Roni bisa merubah wujud atau menghilang.
Tapi di depan cermin.
Akan tetap terlihat.
Kita harus secepatnya menangkap Loni.
Dan kita harus secepatnya menghentikan dia.
Agar tidak ada banyak orang lagi yang terbunuh olehnya.
Kamu pikir aku akan membiarkan kamu menyakiti Rama seperti itu?
Mulai sekarang, kamu gak akan bisa lagi menyakiti orang yang aku cintai. Selamat tinggal.
Hah? Kenapa dia belum mati?
Boleh juga gigitan kakak.
Pasti bingung kan? Kenapa racun gigitan lo gak mempan buat gue?
Kalung jimat. Itu kan punya Rama. Kok bisa sama kamu?
Lo yang udah kuasain.
Semua. Dan gue gak pernah ngiri sama lo. Gue cuma mau kalung ini. Karena gue punya hak untuk mendapatkan ini.
Karena kan gua keturunan.
Emang punya Rama. Tapi sayangnya, Rama udah gak butuh dengan kalung jimat ini.
Yang membutuhkan kalung jimat ini adalah orang-orang yang diganggu oleh siluman.
Tapi kamu gak bakal matok Rama kan?
Karena aku mencintai dia. Aku akan jaga dia.
Tapi gue pengen mewujudkan mimpi gue dengan cara.
Lo. Dan satu, hanya lo orang yang gak pernah bisa aku kalahkan, walaupun gue memiliki mustika Sion.
Dan asal lo tahu, gue adalah orang satu-satunya yang kebal dari gigitan racun lo.
Aku bersumpah, semua mimpimu itu gak akan jadi kenyataan.
Gimana kalau umpamanya Rama tahu kalau yang ngebunuh papanya itu adalah kamu?
Kamu pikir aku takut?
Suatu saat aku akan bilang semuanya sama Rama karena aku mencintai dia.
Lebih baik aku mati daripada aku harus menikah sama orang kayak kamu ya.
Gimana kalau Ramanya aja yang mati?